Kebijakan PSBB yang akan diterapkan Pemprov DKI Jakarta pada 14 September mendatang.
Menuai respon pro dan kontra dari berbagai pihak.
Lantas bagaimana respon Wali Kota Bogor Bima Arya?
Wilayah yang salah satu menjadi penopang wilayah Provinsi DKI Jakarta.
Langsung saja kita berbincang dengan Wali Kota Bogor Bima Arya.
Selamat siang, Kang Bima.
Selamat siang, Eva.
Kang Bima, jadi bagaimana respon Pemkot Bogor terhadap PSBB total?
Yang akan diberlakukan di DKI Jakarta.
Apakah kemudian nanti juga akan pelan-pelan akan melakukan hal yang sama?
Saya kira gini, bahwa COVID ini semakin melonjak, ya.
Bahwa harus ada kebijakan yang lebih efektif, iya.
Tapi apakah itu PSBB total, saya kira belum tentu.
Kita harus hitung semua dan kita juga harus belajar dari pengalaman.
Kita menerapkan PSBB total beberapa kali.
Oke.
Di situ ada persoalan biaya.
Biaya untuk mengamankan seluruh kawasan personel.
TNI, Polri, Pol PP.
Di situ ada kebutuhan untuk warga supaya tetap hidup.
Belum lagi kita berbicara konsekuensi ekonomi yang lain-lain.
Nah, saya kira banyak opsi yang bisa dipilih.
Selain dari PSBB total yang diterapkan.
Yang belum tentu efektif.
Ya, karena ada catatan-catatan tadi begitu.
Tapi kalau kemudian alasannya adalah melihat jumlah peningkatan.
Pasien positif COVID-19 yang terus bertambah dan tidak bisa dikendalikan.
Menurut Anda masih belum cukup begitu, Kang Bima?
Di Bogor pun terjadi lonjakan tajam begitu.
Tapi pertanyaannya kan sekarang diagnosanya harus tepat.
Ini penyebabnya apa?
Apakah dengan PSBB total kita bisa menjamin lonjakannya berkurang begitu?
Dan harus kita lihat.
Apa yang lebih efektif begitu.
Nah, kalau di Bogor kami menerapkan pembatasan sosial.
Berskala mikro dan komunitas.
Ada jam operasional yang kita atur.
Jam 6 tutup, jam 9 jam malam.
Kemudian pengawasan yang ketat di tingkat RW.
Kita drop logistik, kita perkuat keamanan.
Kemudian kita lakukan agresivitas dalam hal testing.
Jadi ada unit lacak, unit pantau, dan lain-lain begitu.
Jadi banyak banyak hal lah yang saya kira bisa dipilih ya.
Karena kalau kita belajar dari pengalaman.
PSBB total itu tingkat efektivitasnya tidak maksimal.
Tetapi cost-nya, biayanya itu besar.
Baik biaya sosial maupun biaya ekonomi.
Oke, kalau tadi Anda mengatakan istilahnya PSBMK begitu ya.
Seberapa efektif sebetulnya PSBMK kalau kemudian dibandingkan dengan PSBB?
Memang masih terlalu dini untuk menyimpulkan efektivitas PSBM.
Tapi paling tidak 10 hari setelah PSBMK diterapkan,
Bogor yang tadinya zona merah kembali ke zona orange.
Ada sedikit angka yang melandai dari lonjakan kasus COVID begitu.
Karena kita pelajari 14 kriteria untuk menentukan zona.
Kita lakukan pemberlakuan jam operasional dan pembatasan jam malam.
Dan kita awasi secara ketat di wilayah dengan melibatkan warga dan komunitas gitu.
Saya kira kata kuncinya adalah penguatan protokol kesehatan.
Penguatan protokol kesehatan itu bisa dilakukan bersama-sama dengan warga, dengan komunitas.
Oke, mungkin kurang lebih seperti PSBB transisi begitu ya seharusnya ya, Kang Bima?
Ya, kita harus evaluasi ya. Apakah selama ini ya PSBB dengan segala varian itu sudah dilakukan secara optimal?
Sejauh mana kita sudah memberikan edukasi kepada warga?

Kita mampu untuk terus mengawasi kafe, restoran, rumah makan, dan lain-lain begitu.
Jadi saya kira harus realistis.
Idealnya memang seperti tadi saya sampaikan.
Tapi kan ada isu ekonomi.
Ya, kita lihat dampaknya ya.
Saya melihat bagaimana warga Bogor sangat berat ketika harus dibatasi aktivitasnya.
Persen warga Bogor terdampak secara ekonomi.
Bukan kita menomorsatukan ekonomi.
Tapi kita lihat ya bagaimana kita bisa fokus pada kesehatan.
Sembari kita melakukan akselerasi pemulihan ekonomi.
Warga Bogor adalah salah satu yang terdampak cukup besar.
enam puluh persen begitu ya
Bergantung ekonominya dengan Provinsi DKI Jakarta.
Sejauh mana pembicaraan antara Provinsi DKI Jakarta
Dengan wilayah-wilayah penopang Provinsi DKI.
Termasuk juga Bogor, Kang Bima.
Ya, kemarin Pak Gubernur, Mas Anies.
Menyampaikan rencana untuk PSBB di Jakarta.
Dipaparkan sedikit saja kepada kepala daerah Bodebek.
Dan belum secara detail.
Karena Pak Gubernur masih harus berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Menurut Pak Gubernur.
Jadi besok Pak Gubernur menyampaikan bahwa beliau akan berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Untuk kemudian hari Senin berkoordinasi lagi.
Kami sudah biasa berkoordinasi.
Jadi dengan Pak Gubernur, Mas Anies, baik sekali.
Tetapi untuk PSBB total ini kami belum mendapat secara detail.
Gambaran rincinya seperti apa?
Dan Pak Gubernur menyampaikan kepada kita mungkin hari Senin.
Bisa disampaikan lagi secara detail.
Tapi untuk gambaran saya kira masing-masing wilayah dinamikanya.
Spiritnya sama untuk fight ya.
Tetapi pasti ada hitungan hitungan lain di setiap daerah.
Nah, saya melihat teman-teman di Bodebek sekitar Jakarta juga.
Punya kecenderungan yang tidak selalu sama dengan Jakarta.
Kalau kemudian kita mengaca terhadap PSBB yang diberlakukan sebelumnya begitu ya.
Seberapa besar, Kang Bima, bisa digambarkan dampaknya terhadap warga Kota Bogor misalnya?
Pelonggaran di Jakarta ini menyebabkan lonjakan di Bogor.
Kita ada persoalan ketika warga Bogor kembali lagi berbondong-bondong ke Jakarta.
Pulang dan pergi gitu.
Tetapi pengetatan di Jakarta tentu ada konsekuensi lagi ke Bogor.
Konsekuensi positifnya adalah banyak warga Bogor yang WFH yang kerja di Jakarta.
Tentu lebih aman.
Tetapi bukan tertutup kemungkinan warga Jakarta akan hangout.
Akan jalan-jalannya ke Bogor ketika di Jakarta semua di lockdown.
Saya kira setiap kebijakan punya konsekuensinya.
Dan itu saya kira hak atau diskresi dari kepala daerah masing-masing.
Yang penting sekarang.
Kami di Bogor merujuk pada data-data terbaru untuk mengeluarkan kebijakan.
Oke, terakhir Kang Bima.
Anda cukup keras begitu ya sebetulnya menunjukkan ketidaksetujuan terhadap keputusan ini.
Kemarin sudah sempat bertemu, apakah ini kemudian sempat disampaikan?
Dan kalau memang akhirnya diberlakukan, bagaimana respons dari Pemkot Bogor?
Mas Anies menjelaskan kondisi Jakarta.
Kemudian kami menjelaskan tentang kondisi masing-masing.
Ditanya oleh teman-teman media, oleh CNN.
Saya katakan belum ada kejelasan begitu.
Ya memang karena belum ada kejelasan.
Karena Pak Gubernur sendiri masih harus berkoordinasi dengan pemerintah pusat.
Kan itu poinnya.
Jadi konsep PSBB Jakarta belum detail dan belum jelas.
Itu poin pertama.
Nah, poin kedua, apakah Bogor akan mengikuti?
Ya, seperti yang saya sampaikan.
Setiap daerah punya referensi masing-masing.
Berdasarkan data masing-masing.
Nah, di Bogor sejauh ini.
Arah kami tidak ke PSBB, tidak lagi kembali ke dulu.
Ya, tetapi PSBMK yang sekarang sedang kami terus perkuat.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia News Hour.